Saya tambahkan satu scoop es krim rasa kopyor di atasnya.
Bertemu lagi bersama saya Alfian Raharjo di segmen Morning Tips.
Nah, di pagi hari ini kita akan membuat minuman segar.
Yang pasti paling nikmat disantap pada siang hari.
Apalagi kalau cuacanya itu cukup panas gitu ya.
Kita males keluar rumah, males ke mana-mana.
Gak ada salahnya.
Kita bikin minuman segar sendiri.
Kita akan membuat namanya es koping.
Bahan-bahan yang kita butuhkan untuk membuat es koping adalah.
Kita butuh air gitu ya.
Air sebanyak 800 ml.
Kemudian kita membutuhkan juga 2 bungkus agar-agar.
Kemudian kita butuh gula pasir.
Dan juga pewarna makanan.
Tak lupa, kita juga butuh es batu.
Es batu pecahan.
Dan juga es batu yang utuh.
Nah, langsung saja kita akan membuat es koping.
Langkah pertama yang harus kita lakukan adalah
Kita masukkan terlebih dahulu air ke dalam panci.
Masukkan terlebih dahulu.
Baru kemudian jangan lupa kita nyalakan kompornya.
Selanjutnya kita masukkan agar-agar.
Agar-agar dua bungkus ini langsung saja kita masukkan ke dalam air.
Ini ya. Sambil.

sambil kita aduk
Agar tidak menggumpal.
Terus kita aduk.
Terus tambahkan juga gula pasirnya.
Ini semua kita masak sampai adonan.
Atau ini mendidih ya.
Ini setelah mendidih baru kemudian kita tambahkan pewarna.
Kita menggunakan pewarna makanan ya.
1, 2, 3. Oke.
Jadi pink, bener kan?
Jadi agar ini benar-benar seperti kopyor.
Kita bisa menggunakan agar-agar yang beraroma kelapa atau rasa kelapa.
Jadi hari ini saya menggunakan agar-agar atau agar-agar gel yang kelapa.
Setelah mendidih, baru kemudian kita matikan apinya.
Kita aduk-aduk terus sampai uapnya ini agak sedikit hilang.
Biar kalau kita nanti langsung tuangkan ke dalam es.
Takutnya nanti hasilnya kurang maksimal.
Kita biarkan dulu uapnya sedikit menghilang.

Setelah kita aduk-aduk sampai dengan uapnya.
Sedikit berkurang.
Kemudian kita siapkan baskom yang diberi es batu.
Es batu utuh ya di dalamnya.
Kemudian adonan agar-agar ini tadi kita tuangkan di atas es batu.
Pelan-pelan.
Setelah itu baru kita aduk-aduk lagi.
Kita lakukan ini sampai es batunya benar-benar habis.
Dan adonan akan membentuk seperti.
Kopyor atau akan membentuk seperti gel.
Atau seperti agar-agar yang sudah dipotong-potong.
Ya, ini sudah semakin kental, agar lebih enak lagi kita pakai di sini.
Untuk lebih mempercepat adonan ini bisa menjadi serpihannya bisa menjadi lebih kecil-kecil lagi.
Benar-benar seperti kopyor gitu ya.
Setelah ini baru kemudian kita tambahkan susu evaporasi ke dalamnya.
Ini kira-kira sekitar 200 sampai 200 ml.
Tambahkan terus sambil diaduk.
Kemudian untuk menambah agar sedikit lebih manis lagi, kita bisa menambahkan kental manis ke dalamnya.
Kurang lebih 2 hingga 3 sendok makan.
Kemudian kita masukkan es kopingnya.
Kemudian kita tambahkan es batu biar lebih segar lagi.
Enak banget, enak banget ini.
Nah, yang terakhir saya nggak mau disajikan gini aja dong.
Terlalu sederhana, terlalu simple.
Saya ingin nambah cita rasanya biar kelapa.
Ya, lebih ekstra lagi, saya tambahkan satu scoop es krim rasa kopyor.
Di atasnya. Nah, cakep. Ini dia es koping, es kopyor pink.
Buat Anda yang belum mencatat cara membuatnya dan bahan-bahannya apa, yuk kita tonton.

terus kita coba
Bener-bener kita kayak minum es kopyor.
Kopyornya ini, es krim kopyornya ini menambah cita rasa dari es koping ini.
Kenyal-kenyal enak.